Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG menyampaikan kabar buruk dampak perubahan iklim dunia terhadap Indonesia pada Komisi 5 DPR RI Senin siang.
BMKG menyampaikan jika tidak ada upaya serius menurunkan emisi gas rumah kaca dalam waktu dekat, maka puncak es di Gunung Jayawijaya akan hilang dalam kurun waktu 4 tahun.
BMKG yang mulai memonitor perubahan iklim global sejak 2004 melihat hal tersebut sangat dipengaruhi oleh emisi gas rumah kaca.
Saat ini, emisi gas rumah kaca di Indonesia telah mencapai 408 part per million atau meningkat signifikan dibanding tahun 2004 ketika masih di kisaran 372 part per million.
Emisi gas rumah kaca di Indonesia masih di bawah rata-rata global, yakni 413 part per million.
Jika tidak segera dikendalikan, maka suhu hampir seluruh pulau Indonesia akan mengalami kenaikan 4 derajat Celcius pada akhir abad 21 nanti.
Jika kondisi ini tidak segera ditangani, maka es di puncak tertinggi di Indonesia akan hilang dalam waktu 4 tahun karena hanya menyisakan ketebalan
Meter. Memprediksi bahwa es di Gunung Jayawijaya, di puncak Jayawijaya, ini tahun 2025 akan habis.
Saat ini, jadi saat penelitian tersebut atau saat ini di tahun 2021, penyusutan ketebalan es di puncak Jayawijaya telah mencapai 23,46 meter.
Nah, ini padahal tahun 2010 ketebalannya 31,49 meter. Sampai saat ini sudah susut 23,46 meter.
Berarti ini tersisa tinggal 7 meter. Dan di